Menjelang Idul Fitri esok, volume kendaraan di jalur selatan maupun di jalur utara Pulau Jawa masih meningkat.
Sudah ada rekan-rekan saya yang siap dengan laporannya.
Ada Patricia Ranita di Brebes Timur dan di kawasan Cagak Nagreg ada Rida Anindita.
Kita ke Rida terlebih dahulu. Rida, bagaimana situasi lalu lintas di sana?
Baik Amelia, situasi di Jalan Raya Cagak Nagreg pada pagi hari ini sudah terlihat lebih lancar dan juga lebih lengang dari hari biasanya.
Dan juga di daerah Limbangan, di simpul kemacetan seperti di Pasar Limbangan pun sudah mulai lancar dan juga lebih lengang dari hari biasanya.
Hal ini dikarenakan puncak arus mudik yang sudah terjadi pada hari kemarin.
Dan menurut pantauan kami, sejak 3 hari menjelang Lebaran dan sampai saat ini yaitu 1 hari menjelang Lebaran, simbol kemacetan juga terjadi di perlintasan kereta api.
Di perlintasan kereta api ini setiap harinya, setiap 5 menit hingga 1 jam sekali kereta melintas dengan intensitas kereta yaitu 20.
Hingga 30 kereta yang melintas dan hal ini menyebabkan kemacetan yang mengular hingga 2 km.
Dan ketika kemacetan sudah terjadi, polisi akan mengatur arus lalu lintas dan akan memberlakukan sistem pengalihan jalur, yakni ke jalur Lingkar Nagreg.
Dan bagi Anda yang akan melintas di perlintasan rel kereta api ini, Anda harus waspada dan berhati-hati terutama pada pukul 5 sore hingga 10 malam.
Rida, terima kasih sekali. Sekarang kita beralih ke Brebes Timur, Jawa Tengah dengan Patri Syaranita. Patri,
Felicia, silakan dengan laporannya.
Ya, memang situasi arus lalu lintas di exit tol Brebes Timur saat ini terpantau padat baik dari arah jalur Pantura non-tol maupun dari arah tol Brebes Timur itu sendiri.
Karena memang kepadatan ini terjadi sejak kemarin malam, kepadatan mengular di ruas tol sepanjang 20 km.
Maka dari itu kemarin malam polisi memberlakukan sistem kontraflow yang berbeda.
Sistem kontraflow yang diberlakukan adalah sistem 4:0, di mana 4 lajur menuju ke Jawa Tengah.
Sedangkan untuk kendaraan yang menuju ke Jawa Barat.
Dan juga Jakarta dialihkan melalui jalur Lingkar Utara.
Sedangkan memang pada pagi hari tadi antrian kendaraan kembali terjadi sepanjang 2 km di Tol Brebes Timur.
Karena sistem kontraflow-nya sudah dikembalikan ke sistem 3:1.
Yaitu 3 lajur untuk ke Jawa Tengah dan 1 lajur untuk ke Jawa Barat maksud saya, dan juga ke Jakarta.
Dan untuk jalur non-tol Pantura sendiri memang juga terpantau padat.
Dikarenakan meningkatnya volume kendaraan dan juga antrian kendaraan di SPBU untuk
Mengisi bahan bakar.
Dan memang Amel diprediksi bahwa tingkat kemacetan ini akan menurun semakin sore.
Dikarenakan memang puncak arus mudik sudah lewat dan banyak dari pemudik yang sudah melakukan mudik.
Sejak Jumat yang lalu untuk bisa merayakan Hari Raya Idul Fitri di kampung halaman esok hari.
Patricia dan Rida, terima kasih sekali atas laporannya. Selamat bertugas kembali.